Selain wacana pilkada langsung yang katanya tengah di ujung tanduk.
Di parlemen juga ramai sekali Prof, terutama dari PD Perjuangan.
Bahkan ketua MPR roadshow ke mana mana untuk meyakinkan semua pihak.
Bahwa amandemen konstitusi dan penghidupan kembali GBHN itu kayaknya sesuatu yang necessity.
Sesuatu yang sangat perlu belakangan ini.
Prof Mahfud melihatnya gimana?
Ya, itu kewenangan MPR sepenuhnya ya, dan partai politik tentu saja.
Partai politik yang punya wakil-wakil di DPR kan menjadi anggota MPR.
Kemudian Dewan Perwakilan Daerah.
Nah, itu dulu kan ada pikiran.
Pelaksanaan program pembangunan itu koordinasinya kurang bagus.
Pusat dan daerah berbeda.
Pusat sering terhambat di daerah-daerah, sering terhambat oleh peraturan pusat.
Antar lembaga negara, antar menteri tidak sinkron.
Sehingga lalu pada waktu itu teman-teman partai politik.
Itu menyimpulkan, oh ini berarti karena tidak ada GBHN.
Kesimpulan waktu itu.
Lalu diolahlah itu, oh iya kalau gitu kita lakukan amandemen terbatas.
Yaitu mengubah kembali Undang-Undang Dasar agar menghidupkan GBHN.
Itu gagasan di tingkat MPR dan partai politik.
Kita lihat presiden lebih cenderung tidak menyetujui ini.
Karena beliau mengatakan.
Saya terpilih dalam produk mekanisme konstitusi yang berlaku sekarang.
Kata Presiden, saya tidak ada niat dan lebih cenderung tidak tertarik untuk ikut dalam pemikiran perubahan kembali Undang-Undang Dasar itu.
Laksanakan aja yang sudah ada.
Nah, kita lihatlah perkembangan politiknya ke depan.
Bagaimanapun itu kewenangan MPR, tapi presiden pasti punya pengaruh besar untuk ikut menentukan ini.
Nah, itu dia ini menyangkut bangsa kan gitu.
Itu yang kemudian kita baca ini gerakannya sudah semakin lama semakin kuat dan semakin terkonsolidasi gitu, Prof.
Kalau memang presiden tidak menyetujui, apa langkah konkret presiden?
ya tinggal bicara dengan koalisi
Tinggal bicara dengan koalisi.
tapi berbeda sekali dengan ibu mega dan pdi perjuangan

tentu saja tapi berbeda sekali dengan ibu mega dan pdi perjuangan

Saya kira tidak sama pandangan saya.

Sekarang semakin menguat. Sekarang menurut saya semakin melemah.
Karena gagasan ini dulu sebelum Pilpres ramai kuat sekali.
Sampai dibentuk timnya. Tapi sekarang enggak banyak tuh yang.
Di level elit saja Prof ya. Karena kemarin kalau kita lihat ketua MPR baru roadshow.
Untuk meyakinkan ketua-ketua partai bahwa ini hal yang penting. Mungkin kita akan lihat nanti.
Itu bagus juga, semua pemikiran yang setuju bagus, yang tidak setuju bagus, itulah demokrasi.